Truk yang hilang kendali menyebabkan box kontainer terlepas dan menimpa warga di Singkawang Selatan, Kalimantan Barat.
Satu orang meninggal dunia dan satu korban lain mengalami luka berat.